Lembaga riset Saiful Munjani Research and Consulting SMRC merilis data tokoh-tokoh kandidat calon presiden potensial.
Berdasarkan penilaian elit politik, tokoh masyarakat, dan masa pemilih nasional.
Penilaian didasarkan pada kapabilitas, empati, akseptabilitas, dan kontinuitas.
Dari 22 nama kandidat calon wakil presiden, 5 di antaranya konsisten menempati survei.
Berdasarkan kapabilitas, empati, akseptabilitas, dan kontinuitas program kerja.
Lima tokoh tersebut adalah Mahfud MD, Airlangga Hartarto, Khairul Tanjung, Sri Mulyani Indrawati, dan Said Aqil Siraj.
Dari tiga sudut penilaian dari elit politik, opinion leader dan masa pemilih nasional.
Direktur Eksekutif SMRC Jayadi Hanan menilai pada akhirnya penilaian massa nasional yang akan menjadi pertimbangan.
Hal ini dikarenakan nantinya proses pemilihan akan melibatkan rakyat Indonesia.
Metodologi penelitian dilakukan dengan wawancara mendalam dan melihat pendapat opinion leader yang sering muncul di media massa nasional.
Karena itu kita ingin mencoba melihat konsistensinya misalnya dengan hasil yang kita peroleh dari masa pemilih nasional.
Karena in the end, ujung-ujungnya itu kan ke masa pemilih nasional.
Jadi ujung-ujungnya kan ke situ.
Nah, ternyata kan kita di survei, di riset ini menemukan ada yang konsisten.
Ada yang tinggi di kalangan elit tapi rendah di kalangan massa. Ada.
Ada yang tinggi di kalangan massa tapi rendah di kalangan elit dan seterusnya. Jadi